Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka kembali dinyatakan positif COVID-19 untuk ketiga kalinya.
Gibran terakhir kali terlihat menjadi inspektur upacara Hari Kemerdekaan di Stadion Sriwedari.
Kabar Wali Kota Solo Gibran Rakabuming terpapar COVID-19 disampaikan Wakil Wali Kota Solo Teguh Prakosa di Balai Kota Solo Jumat siang.
Menurut Teguh, 2 hari ini Gibran tidak ke kantor dan menjalani isoman di rumahnya bersama istri dan anak-anak.
Kondisi Gibran tanpa gejala, sebelumnya Gibran terpapar COVID-19 pada bulan Juli 2021, Maret 2022, dan menjalani karantina di rumah dinas Loji Gandrung.
Tapi bilang, Pak Wali nanti setelah upacara saja, karena momen upacara bendera ini kan ya ini sakral, artinya ingin beliau tetap jadi inspektur upacara. Tapi beliau menyadari setelah upacara, beliau pulang, telepon Buning, minta di swab.
Akhirnya swab semua.